Kejar, Pak. Jemuran.
Lari ke sana.
Kalian semua yang merasa murid baru.
Kalian boleh maju ke depan untuk memperagakan jurus-jurus yang sudah diajarkan beberapa hari yang lalu ya.
Baik, yang merasa murid baru.
Siapa yang mau maju ke depan duluan?
Haikal, pasti kamu gak bisa jurus-jurus itu kan?
Yailah, baca ayat kursi aja belum lancar.
Kamu tuh kan di pesantren ini cuma bikin onar.
Kalau misalkan aku lulus ujian pencaksilat ini gimana?
Haikal, Sobri, kalian maju ke depan duluan.
eh lepas waau saya ke sini
Sobri nggak apa-apa. Sobri, kamu.
Masih bisa?
Si Sobri pakai jurus dewa mabok.
Mereka bikin masalah lagi.
Bikin onar lagi.
Mereka saking semangatnya.
Kalian yang benar ya.
Jangan sampai kalian bikin masalah lagi ya.
Saya akan bantu mengawasi.
Kalau ada apa-apa.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Ustazah Nurul.
Bukan.
Amin.
tidak tidak tidak
Muslim itu bersaudara.
Kenapa silatnya jadi begini?
Ya, muslim itu.
Bagaikan satu tubuh.
Jika salah satu sakit.
Gini, gak berhasil pun.
Apa mau nyerangnya kalau diceramain terus?
Sama. Udah, duduk aja deh, yuk. Yuk. Udah, terus yuk.
Kejar, Pak. Ayo, jemur.
Lari ke sana. Ayo kejar.
Hati-hati. Mau ke mana sih? Ya ampun ini.
Mas, kalau mau ke mana-mana pelan-pelan.
Banyak orang di sini.
Ya Allah, buru-buru amat.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa itu orang.
Lihat orang Lewat sini nggak pada pakai baju hitam.
Celana panjang bawa baju anak-anak. Lihat nggak? Baju hitam yang
Sudah kucai, Pak De.
Jatuh. Terus gimana, Pak De?
Lari ke sana.
Mau nanya, itu siapa sih?
Mandi jemuran.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ya udah kejar deh.
Bawa ke polisi.
Allahu Akbar, ya ampun.
Ya. Iya, makasih, Bu.
Bu Lena kenapa?
Kok kelihatan bingung begitu?
Mau ngutang lagi, Bu?
Aduh, gimana sih Bu Lena?
Utang bulan kemarin aja.
Ibu belum bayar loh.
Masa sekarang mau utang lagi? Iya, Mak.
Bu, maksud saya nanti sekalian bayarnya.
Kalau saya udah dapat kiriman dari bapaknya Raffi.
Kapan Bu Lena bayarnya?
Insya Allah akhir bulan, Bu.
Tapi bener ya Bu Lena, janji bulan depan Ibu bayar semuanya.
Soalnya saya kan buat modal lagi, Bu.
Jadi harus muter dagangan saya.
Ibu mau belanja apa?
Sayur bayam aja sama tempe.
Ini Bu Lena.
Terima kasih ya, Bu.
Sama-sama, Bu Lena.
Ibu, ibu bilang ayam ya?
Aku pengen banget makan ayam.
Tunggu kiriman uang dari ayah.
Kalau hari ini ibu belum ada uang.
Terus Raffi makan apa dong, Bu?
Ibu mau buatin sayur bayam buat Raffi.
Sama tempe goreng kesukaan Raffi.

Kita harus pandai bersyukur.

Karena belum tentu semua orang bisa makan hari ini.
Walaupun cuma tempe.
Kita masih lebih beruntung dibanding mereka.
Baik, untuk sekarang.
Santriwan dan santriwati.
Kita akan menyaksikan jurus-jurus dari kakak senior kita ya.